Ada apa lagi, Bu?
Tolong kirimin surat ini.
Ini ada foto di dalamnya.
Sini nanti kirimin ke suami saya.
Saya mau suami saya tahu perkembangan anaknya.
Yang ada dalam kandungan saya, Bu.
Bisa. Tahanan diperbolehkan mengirim surat dan kabar.
Sama keluarga di rumah.
Ibu tulis alamat suami Ibu di sini ya.
Ya.
Setelah itu kami akan bantu kirim.
Kalau sudah diterima, kami akan kabarkan.
Makasih banyak ya, Bu.
Semoga hati Nino bisa berubah.
Setelah melihat foto anaknya yang gue kirim.
Hidup aku gak tenang seperti ini.
Semua akibat dari perbuatan menantuku Elsa.
Jujur aku gak baik-baik aja.
Sejak peristiwa itu.
Hidup aku udah berubah.

Karena dulu aku sama keluargaku selalu bela Elsa.
Tapi sekarang udah berubah semuanya, Ros.
Kita dulu semua.
Kita percaya semua sama Elsa.
tapi dia udah bohongin kita semua

tapi dia udah bohongin kita semua rose
Kalau aja seandainya dulu kita tahu.
Elsa sejahat itu.
Gak mungkin, Ros, keluarga aku bela dia.
Tapi semuanya sekarang udah terungkap.
Semua kenyataannya udah jelas.
Kita.
Tahu Elsa seperti apa.
Dia udah bunuh anak kamu, Roy.
Aku benar-benar minta maaf sama kamu.
Sekarang semua orang udah.

Dia udah ditangkap.
Dan Nino udah mutusin untuk menceraikan Elsa.
Aku juga minta maaf.
Kalau ada perkataan ataupun perbuatan aku.
Yang menyinggung kamu dan keluarga kamu.
makasih ya rose
Makasih ya, Ros.
Hidup kita, keluarga kita, keluarga kamu, keluarga aku.
Sudah menjadi sangat-sangat berat.
Karena perbuatan Elsa.
Izinkan saya ketemu Elsa, Pak.
Tahanannya di mana, Pak?
Tidak bisa, Pak.
Bapak harus jaga sikap di sini.
Pak.
Saya harus ketemu sama Elsa, Pak.
Tolong, saya harus ketemu sama Elsa, Pak.
Anda tidak bisa bertemu tahanan lain.
Karena Anda masih dalam proses.
Ya udah kalau gitu saya minta tolong, Pak.
Ambilin kertas dan pulpen, Pak.
Saya mau nulis sesuatu buat Elsa.
Makasih ya, Pak.
Lo baik-baik aja kan?
Mereka gak nyakitin lo kan?
Gue akan terus dampingin lo.
Jaga kandungan lo dengan baik.
Jaga kesehatan lo.
Biarpun kita terbatas dengan dia.
Dinding, tapi cinta gue bisa menembus dinding itu.
Gue akan selalu ada buat lo, Sa.
Gue udah bilang sama pengacara dan polisi kalau gue udah siap di penjara bersama lo, Sa.
Lo gak perlu khawatir.
Gue janji, kita akan tetap sama-sama.
Apa sekarang lo udah sadarin, Sa?
Cinta gue buat lo adalah cinta yang sebenarnya.
Aku
Aku.
Gue gak berhasil nyelamatin lo.
Harus istirahat soalnya.
Nanti aku main ke sini lagi ya.